Aksi dua pelaku memaksa korban naik ke atas sepeda motor ini terekam CCTV warga.
Menurut salah satu saksi di lokasi, para pelaku mengancam korban dengan menggunakan senjata tajam.
Korban pun sempat berteriak meminta tolong saat pelaku membawanya pergi dari lokasi.
Langsung temennya yang di itu temennya di luar keluar muter balik motor, apa balikin motor, satu motor bertiga, K-nya di tengah, temannya depan, Pada kejadiannya saya nggak tahu. Lihat di CCTV padahal pakai ada teriak-teriak dan saya nggak Cuman pada di sini. jadi satu motor bertiga. Malah tadinya mau saya pesen ini. Ya.
Sementara itu, usai menerima laporan dari orang tua korban, aparat Satreskrim Polrestabes Bandung dan Polsekta Buah Batu Ini yang kita viral.
Menangkap satu dari dua pelaku penculikan yang bersembunyi di kawasan Ciparay, Kabupaten Bandung, Selasa dini hari.
Tersangka ditangkap setelah polisi lebih dulu menemukan korban di sebuah lapangan dalam kondisi lemas.
Petugas menyatakan pelaku berinisial R.
Menggunakan senjata tajam saat menculik korban serta ditemukan bekas narkoba.
Hingga Selasa siang, petugas masih menggali motif penculikan. Jadi korban.
Dulu kita temukan di lapangan Saparua berdasarkan hasil kita saksi-saksi dan teman lain, dari situ dari korban baru kita telusuri, terlapor sudah tersangka kita bisa amankan pada jam 2 pagi tadi dini hari. Sekarang lagi dilaksanakan pemeriksaan mendalam di Polrestabes. Yang pasti memang dugaan awal memang adanya terjadi pasal 328 atau penculikan karena ada ancaman kekerasan dengan senjata tajam.